Ketua DPP PDI Perjuangan Puan Maharani menangis saat menyampaikan permintaan maaf.
Terkait perilaku kader PDIP yang tidak menjunjung tinggi etika politik pada pemilu 2024.
Momen ini terjadi saat Puan membacakan rekomendasi Rakernas kelima PDI Perjuangan di Ancol, Jakarta Utara.
Puan tak tahan menitikan air mata saat menyampaikan terima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia.
Yang mendukung Ganjar Mahfud di Pilpres dan mempercayai PDIP sebagai partai pemenang Pileg selama 3 kali berturut-turut.
Puan lantas meminta maaf perihal ada kader partainya yang tidak menjunjung etika politik.
Tidak disiplin dan melanggar konstitusi.
Yang tidak menjunjung tinggi etika politik, tidak berdisiplin, dan melakukan hal-hal yang bertentangan dengan ideologi partai.
Serta melakukan pelanggaran konstitusi dan demokrasi, Rakernas 5 partai.